Sepeda kayu ini buatan Sarijo, warga Desa Brajan, Kecamatan Prambanan, Klaten. Ukuran
Ban dan tinggi sepedanya agak berbeda dari sepeda biasanya. Yang membuatnya semakin unik, sepeda ini
Juga dilengkapi galon berisi air dan sabun untuk mencuci tangan. Kata sang pembuat, fitur tambahan
Ini adalah bagian dari langkah pencegahan penularan virus di masa pandemi COVID.
Sarijo mengembangkan sepeda kayu sejak 2015. Pria yang punya pengalaman bekerja di
Bidang kerajinan kayu dan pertukangan ini belajar membuat sepeda secara otodidak. Bahan yang ia
Gunakan hampir seluruhnya adalah limbah kayu mebel dari tempatnya bekerja. Manual semua, Pak? Iya, manual. Pas.
Pas kerja jeda, rolasan itu loh. Pas jam istirahat. Memanfaatkan kayu limbah? Iya, limbah semua ini, Mbak.
Awalnya satu sepeda dibuat dalam waktu 1 bulan. Kini Sarijo hanya membutuhkan waktu 1 pekan.
Untuk menyelesaikan satu sepeda kayu. Tak hanya sepeda, Sarijo juga menciptakan motor kayu. Sampai
Saat ini Sarijo sudah menyelesaikan satu motor kayu dan 5 sepeda. Meski sudah banyak yang ingin
Membeli, Sarijo belum mau menjual hasil karyanya. Wah, kalau di jalan raya itu kalau naik ini ya.
Serasa ninja Batak, Mbak.
Ya seneng sekali kan banyak orang yang merhatiin gitu loh, Mbak. Setiap hari Minggu, Sarijo menggowes.
Sepeda kayunya di jalan-jalan utama Yogyakarta dan Solo. Selain untuk mengenalkan karyanya, Sari
Juga ingin mengajak masyarakat untuk meningkatkan budaya bersepeda. Prasetyowati, Klaten, Jawa Tengah.